di tahun dua ribu sebelas
Solo untuk pertama kalinya menjadi tuan rumah penyelenggaraan ASEAN Para Games.
dan di tahun dua ribu dua puluh dua
Solo kembali ditunjuk menjadi kota penyelenggara ajang multi event olahraga terbesar se-Asia Tenggara.
Khusus bagi para atlet penyandang disabilitas.
Penunjukan ini bukan tanpa alasan.
Solo dianggap sebagai salah satu kota yang ramah dan memiliki fasilitas olahraga.
Yang sesuai standar internasional bagi para atlet penyandang disabilitas.
Dan satu lagi, pelatnas Indonesia bagi para atlet penyandang disabilitasnya.
Juga digelar di kota ini.
ASEAN Para Games ke-11 di Solo mempertandingkan 14 cabang olahraga.
Dan diikuti lebih dari 2.000 atlet dan ofisial dari 11 negara.
Hampir semua cabang olahraga yang diikuti atlet Indonesia.
Dapat memenuhi atau bahkan melebihi target yang ditentukan.
Hanya cabang cerebral palsy football yang gagal memenuhi target meraih medali emas.
Hasilnya, kontingen Indonesia pun sukses menjadi juara umum.
Dengan raihan 177 emas, 141 perak, dan 110 perunggu.
Tapi penampilan kontingen Indonesia di ASEAN Para Games kali ini.
Juga bukan tanpa catatan.
Di beberapa cabang olahraga seperti tenis kursi roda dan basket kursi roda,
Penampilan atlet-atlet kita tertinggal cukup jauh dari Thailand.
Ya, karena dia satu bulan sekali mungkin bisa turnamen ke luar negeri.
Karena mereka tinggal placing-placing aja.
Jadi kita yang nggak pernah turnamen ke luar negeri.
Terus apa namanya, kurang jam terbang.
Mungkin di situ yang kekurangan dari kami.
Thailand kan tingkatnya udah Asia.
Kalau kita kan masih lahir di 2008.
Jadi kita masih belia lah kalau misalkan di umur wheelchair basketball.
Dan juga ada beberapa atlet tadi yang di 3x3.
Itu debut pertama mereka.
Dari 14 cabang olahraga yang diikuti Indonesia,
Para atletik adalah salah satu yang menjadi lumbung medali emas.
Bagi kontingen Merah Putih.
Menjalani pelatnas yang berkesinambungan.
Atlet-atlet para atletik Indonesia berjaya mengumpulkan 62 emas,
Perak, dan 24 perunggu.
Pelatnas Para Atletik Indonesia juga memiliki beberapa lapisan atlet.
Yang disiapkan untuk tampil di level Asia Tenggara.
Regenerasi di cabang para atletik juga berjalan dengan baik.
Tergolong sebagai muka-muka baru.
Cabang olahraga atletik ini.
Olahraga yang mudah dilakukan.
Sehingga setiap daerah itu kalau misalnya ditemukan atlet disabilitas,
Pertama pasti atletik dulu.
Lari, kemudian lompat, kemudian apa yang dia bisa.
Setelah itu ikut berkompetisi.
Dari hasil kompetisi itu kita pantau, kita ambil yang terbaik.
Dan alhamdulillah dari event-event sebelumnya seperti ada Peparpenas,
Kemudian ada Peparnas.
Itu banyak, selalu banyak muncul atlet-atlet baru yang berpotensi.
Para atletik juga menjadi salah satu dari 5 cabang olahraga prioritas.
Dalam desain besar olahraga nasional.
Dengan sasaran utama adalah prestasi di tingkat Paralimpiade.
Empat cabang lainnya adalah para renang, para bulu tangkis,
Para angkat berat, dan para tenis meja.
Meski menjadi prioritas, namun pemantauan juga tetap dilakukan.
Hasil di ASEAN Para Games 2022 ini juga akan menjadi salah satu bahan pertimbangan.
Ini lompatan kita adalah di Paris 2024 untuk Paralimpiade.
Mana sih yang menjadi sasaran utama?
Kalau 5 cabang olahraga yang Paralimpik ini yang sudah kita tetapkan.
Ternyata prestasinya menurun, maka akan ada degradasi.
Kita akan lihat yang dari ASEAN Para Games yang sekarang ini.
Kalau memang ada lompatan, ini akan masuk.
Selain sukses prestasi, ASEAN Para Games ke-11 di Solo ini juga bisa dibilang sukses dalam hal penyelenggaraan.
Relatif hanya memiliki waktu 4 bulan untuk menggelar event ini.
Solo mampu menyiapkan venue dan fasilitas yang sangat memadai dan sesuai standar internasional.
Ya, harapannya ke depan Solo bisa lebih friendly untuk teman-teman difabel kita.
Dan juga warga Solo lebih aware bahwa atlet-atlet difabel kita ini luar biasa semua.
Yang jelas kita sudah memberikan yang terbaik dalam waktu yang sangat singkat.
Dengan budget atau anggaran yang sangat terbatas juga, dan ya kita berusaha sebaik mungkin lah.
Event ASEAN Para Games ini memang bukan semata-mata soal prestasi dan olahraga saja.
Event ini juga mengingatkan kita bahwa kesetaraan dan kesempatan yang sama.
Adalah hal yang selama ini diperjuangkan oleh saudara-saudara kita penyandang disabilitas.